Petugas gugus tugas penanganan COVID-19 di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Merazia sejumlah pasien berstatus orang dalam pantauan atau ODP yang membangkang.
Para ODP ini berkeliaran di luar rumah padahal mereka tengah menjalani masa karantina.
Petugas memberikan peringatan keras agar para ODP ini tak berkeliaran hingga masa karantina berakhir.
Dalam upaya meredam penularan COVID-19, para petugas mengaku kesulitan melakukan pengawasan.
Hal ini diakibatkan banyaknya warga yang berdatangan dari daerah terpapar COVID-19.
Namun tak jujur saat memberikan keterangan kepada petugas.